Ini adalah Khalil, hampir 60 tahun usianya.
Khalil bangga menjadi seorang nelayan.
Sejak usia 7 tahun, ayah dan kakeknya telah mengenalkan Khalil pada laut dan ikan di pesisir Indramayu.
Khalil kini tinggal di ibu kota, Jakarta yang dulu dianggapnya menjanjikan.
Khalil telah menghabiskan hampir 33 tahun atau lebih dari separuh umurnya hidup di Teluk Jakarta sebagai nelayan.
Pesan orang tua menjadi bekal Khalil menempuh kehidupan menjadi nelayan.
Dulu, Khalil sangat menikmatinya.
Berangkat dengan perahu kayu, pulang membawa ikan, udang, kerang, penuh nyaris tidak tertampung.
Ikannya banyak, berlebihan.
Bahkan di saat itu ikan itu tidak tertampung oleh pembelinya.
Kini cerita Khalil telah berubah.
Karena penghasilan dulu 90%.
Atau 95%.
Sekarang sudah 15% udah 50-50.
Karena sulitnya apa? 12.
Bulan yang saya rangkul dapat itu penghasilan cuma 3 bulan.
Belum ada gelombang, belum ada kemacetan perahu, belum ada kerusakan mesin.
Belum kemacetan dari sakitnya badan yang kurang sehat.
Harus kita lebih cepat, lebih cerdas, lebih kuat.
Apa istilah lebih mengerikan lah.
Itulah yang harus dilakukan Khalil.
Semakin sulit ikan di sekitar Teluk Jakarta sering memaksa Khalil dan teman-temannya melaut lebih jauh.
Dan lebih mengerikan.
Karena di sini musim barat, ombaknya besar, perahunya kecil nggak bisa mampu.
Akhirnya kita berbarengan itu.
Menyewa mau kapal yang mesinnya mobil 61.
Menuju ke daerah Sumatera sana.
Si putih itu meledak mesin itu.
Terpaksa saya buang.
Setengah bulan lah.
Setengah bulan terapung di situ.
Dikasih sangu mie rebus 2 hari.
Kalau setengah bulan ya 13 harinya yang nggak netes air-air ajan kan.
Nunggu air hujan.
Terpaksa satu gelas dibikin bubur.
Kita rame-rame 25 orang.
Satu sendok gitu.
Untuk mempertahankan itu.
Khalil bisa menjadi gambaran wajah nelayan tradisional Indonesia saat ini.
Tapi Khalil harus bisa menyesuaikan diri.
Saat ikan tidak lagi mudah didapat, dengan perahu kecilnya Khalil mencari kerang hijau di sekitar teluk.
Khalil melindungi diri sebisanya dari dingin air laut dengan pakaian berlapis.
Memakai sepatu karet dan sarung tangan agar tidak tergores batu maupun karang.
Lalu memakai mesin kompresor untuk bernafas selama menyelam.
Kemudian Khalil mulai menyelam.
Dengan risiko yang menurutnya harus ditanggung.
Demi istri dan tiga anaknya agar tidak terkatung.
Khalil masih menyelam di bawah air.
Mencari kerang hijau liar.
Nyawa Khalil pun hanya bergantung pada kompresor usang dan tabung yang sudah berkarat.
Satu jam kemudian, Khalil muncul ke permukaan.
Tahun lalu, sekurangnya terdapat 12 jenis kerang yang bisa didapatkannya di Teluk Jakarta.
Kini, kerang hijau saja yang masih bertahan.
Kerang tangkapannya kemudian diletakkan di perahu.
Lalu Khalil menyelam lagi.
Begitu seterusnya sampai dirasa cukup tangkapan untuk nafkah hari ini.
Penghasilan Khalil dari penjualan kerang hijau tidak pernah menjadi lebih baik dari tahun ke tahun.
Pendapatan bersih harian Khalil hanya berkisar 50 sampai 150 ribu rupiah.
Sebagai nelayan, Khalil sulit bermimpi menjadi sejahtera.
Meskipun kata sejahtera selalu didengarnya dari pejabat atau tokoh yang sering datang,
Janji-janji ini dianggap angin lalu oleh Halil.
Ada yang tolak reklamasi.
Ada yang tidak pernah menyetujui ataupun tidak pernah menandatangani.
Ada juga akan mensejahterakan.
Pada faktanya mana?
Udah tiga cukup.
Di tengah wacana Indonesia sebagai poros maritim dunia,
Kondisi Halil menjadi gambaran betapa krisisnya.
Masa depan nelayan di Nusantara.
Tidak bisa dipungkiri bahwa 10 tahun ke depan
Bukan lagi 2,7 juta nelayan tradisional yang ada di Indonesia.
Bisa jadi tidak ada separuhnya dari itu melihat bagaimana perjuangan mereka bisa tetap melaut hari ini gitu.
Ancaman terbesar itu identitas masyarakat bahari yang ada di Indonesia.
Negara kepulauan yang kita pegang itu kemudian bergeser gitu ya menjadi negara industri perikanan gitu ya.
Sebenarnya bukan barang haram juga.
Tapi bagaimana hari ini kita seperti meminggirkan nelayan tradisional.
Jadi bisa dibayangkan 10 tahun ke depan ya.
Kawan-kawan yang ada di pesisir dan pulau-pulau kecil.
Jika kondisinya masih serupa,
Tidak heran jika ke depan mereka akan menjadi penonton di lautnya sendiri. Gitu.
Sebagai negara maritim, Indonesia seharusnya dapat memenuhi hak konstitusi nelayan.
Hak untuk mengakses lautnya.
Hak untuk mengontrol lautnya.
Hak untuk mengelola pesisir sesuai dengan tradisi yang dijalankan turun-temurun.
Dan hak untuk mendapatkan perairan yang bersih dan sehat.
Agar nelayan dapat tetap melaut dengan senang dan pulang membawa banyak uang.
Kalau nelayan itu sebenarnya the last pahlawan protein.